Pada operasi udara ini, TNI Angkatan Udara berhasil mengusir sebuah pesawat jet asing yang memasuki wilayah udara Kepulauan Riau tanpa izin.
Tindakan yang dilakukan terhadap pesawat militer asing hanya sebatas mengusir tanpa memaksa mendarat.
Menurut Komandan Pangkalan Udara Tanjung Pinang, operasi ini merupakan operasi rutin untuk menjaga wilayah udara Indonesia.
TNI AU juga telah menyiagakan 4 pesawat tempur jenis Sukhoi di Bandara Hang Nadim, Batam, Kepulauan Riau, karena Batam berbatasan langsung dengan Malaysia dan Singapura.
Sementara belum ada yang korban. Belum ada ya. Jadi masih kita usir aja dulu.
Ya, jadi intinya ini kan masa damai, Mas. Kalau mereka akomodatif dapat mau kerjasama, ya kan diusir saja juga.
Rencananya 4 pesawat tersebut akan disiagakan di Batam.